Pelatih kepala Persebaya Surabaya Aji Santoso resmi meninggalkan klub kebanggaan Bonek Mania.
Usai menjalani masa istirahat selama dua pertandingan.
Hal ini diungkapkan oleh manajer Persebaya Yahya Al-Katiri saat menyaksikan latihan tim Persebaya di lapangan Tor, Kota Surabaya, Jawa Timur pada Senin sore.
Seperti diketahui, pelatih Aji Santoso diistirahatkan selama dua pertandingan menyusul hasil buruk Persebaya di empat laga terakhir.
Bajul Ijo kalah 1-2 dalam laga kandang di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Sejak mengistirahatkan Aji Santoso dari posisi pelatih, manajemen Persebaya telah menawarkan posisi baru kepada Aji Santoso.
Agar bisa menyelesaikan masa kontraknya di Persebaya hingga April 2024.
Namun menurut Yahya Alkatiri, pelatih asal Malang tersebut lebih memilih untuk meninggalkan klub Persebaya Surabaya.
Kita tawarkan berbagai macam posisi ya.
Coach Aji memilih untuk tetap mundur, ya udah kita menghormati semua keputusan yang ada.
Semoga Persebaya ke depannya jauh lebih baik lagi. Itu aja.
Terkait sosok pengganti Aji Santoso, manajemen Persebaya mengalami kendala untuk mempercayakan kursi pelatih kepada caretaker atau pelatih sementara Persebaya saat ini, Uston Nawawi.
Meski sejak di bawah Uston, Persebaya telah meraih dua kemenangan beruntun.
Hal ini karena lisensi kepelatihan Uston.
Masih belum memenuhi syarat, di mana lisensi kepelatihan untuk Liga 1 2023-2024 wajib AFC A Pro atau setara.
Sementara saat ini lisensi AFC A Pro Uston masih belum turun karena masih kurang dua modul.
Selain itu, sesuai regulasi Liga 1 2023-2024, pelatih sementara hanya memiliki jangka waktu selama 30 hari.
Untuk selebihnya, klub wajib memiliki pelatih baru.
Soal lisensi belum turun gimana, Coach?
Ya, memang belum.
belum selesai ya nggak turun
Belum selesai, katanya bulan-bulan ini turun.
Belum, masih kurang 2 modul.
Kurang dua modul. Oh.
Yang penting kan kita menjalankan tugas dulu lah.
Yang lain kita berikan yang lain.
Dua modul itu kapan jadwalnya?
Belum keluar ya?
Sementara status pelatih Persebaya masih menunggu titik terang.
Manajemen Persebaya memastikan Uston Nawawi tetap akan memimpin tim Bajul Ijo saat menghadapi pertandingan selanjutnya melawan PSM Makassar.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada Jumat pekan ini.